Aduh, malaikat, malaikat cabut. Aduh.

Semuanya balik ke pesantren.
Jangan ada yang lompat.
Ustadz Musa, Ustadz Ridwan, ane mau permisi dulu. Ane mau mengemban tugas mulia dunia dan
Akhirat. Ayo, kalau begitu silahkan Ustazah Nurul duduk di depan di sebelah Pak Kusir yang akan.
Bentar Ustadz, saya baru ingat. Saya mesti nemenin Positi sama Pak Adi di dapur.
Yang benar, yakin? Iya, Ustadz. Ini odong-odong. Ustadz yang bawa dong ya, kan perjanjiannya begitu. Gini, gini, gini. Gimana kalau kita
Daur ulang. Bicarakan ulang. Loh, nggak bisa. Ini kan sudah tugas mulia. Siap, Pak Ustadz. Ayo, Pak Ustadz, Pak Ustadz. Semuanya udah pada kumpul, Pak Ustadz. Ya Allah, buruan Pak Ustadz, buruan. Saya pengen banget ikut naik odong-odong. Ya Allah, rasanya enak apa kagak itu odong-odong. Ikut dong. Positai. Ini ya odong-odong yang naik.
Itu rencananya akan mengawal pawainya anak-anak yang baru saja dihitan gitu ya. Nah, saya minta tolong.
Banget nih sama Positi, sama Pak Ade, dan untuk Mr. Sergei juga untuk menyiapkan konsumsi ya untuk anak-anak.
Yang baru dihitan gitu. Gimana, bisa kan, Pak De? Oh, dengan senang hati. Untuk masalah konsumsi semuanya sudah.
Saya siapin. Sepele itu. Alhamdulillah. Aduh, Pak Ustadz, tolongin saya apa, hargain saya, Pak Ustadz, saya pengen banget nih.
Bagaimana? Ya Allah, tolong dipikirin Pak Ustadz. Ya Allah, dari kecil saya belum pernah naik itu gituan.
Odong-odong. Ustazah belain saya, Pak Ustazah. Oh ya, tapi kan apa ya maksudnya positif konsumsi itu.
Lebih penting, ya kan? Nah, kalau misalkan anak-anak kelaparan, masa nggak ada makanannya, kalau kau sama.
Masa nggak ada minumannya, kalau lapar masa makan ban serep? Ya biarin dah sama Ustadz Musa kali mah kagak diajak saya.
Ketika mobil pawainya jalan, iring-iringannya dimulai, kita di belakang mengiringi sambil.
Solawatan ya, sampai situ ya. Baik, Pak Intum. Tapi kok ini mobilnya belum jalan-jalan juga ya?
Ini nggak nyala-nyala ya? Iya, ini adaptasi dulu, pelatihan.
mau malnya lagi mobil apa menjelaskan bom

Pernah nyalain mobil diputar kuncinya ya. Diinjak dulu kuplingnya. Udah, ente nggak usah ngajarin aneh. Ente ngajarin.
Ikan berenang. Yang menang aneh. Ini kagak enak nih. Bos, aneh boleh nggak lihat tangan bos? Mau ngapain sih ya?
Coba lihat dulu, Bos, bentar. Bos, kalau model begini kayaknya belum pernah bawa mobil deh. Aduh.
Perasaan saya jadi gak enak ya. Diinjak kuplingnya dulu. Bisa nggak? Bisa kan ya? Aneh biasa bawa metik. Metik.
Kagak pakai kopling, koplingnya udah termasuk sama rem.
Siap semuanya ya. Boleh jalan mobil ya. Cek sound, cek. Bismillahirrahmanirrahim, coba. Bunyiin dulu. Ayo. Ya, ya. Salatullah.
Maaf Ustazah, kok asin? Positif, gimana nggak asin? Makanya kerja itu mesti ikhlas, ridho.
Lillahi ta'ala, karena Allah. Ini nih kalau kerja dicampur adukan dengan permasalahan kayak gini.
Lagi bagaimana Siti kagak sebel, Pade. Siti udah rapi-rapi begini, masa tahu-tahu Siti.
Kagak diajak naik odong-odong. Kan Siti pengen banget naik odong-odong, Pakde. Yang rapi siapa? Muka lo berantakan.
Ya Allah, Empok, bukannya nggak diajak. Tapi emang kalau semuanya nanti ikut pawai, terus.
Yang siapin makanan ini semua siapa? Coba deh, lagian kalau dalam jihad pun berperang itu nggak.
Semua orang ikut ya nggak, Pak De? Bener itu. Ada yang menuntut ilmu. Kalau misalnya perempuan dia.
Nyiapin pengobatan sama makanan. Emang bener saja. Iya. Setiap orang itu punya pekerjaan sendiri-sendiri.
Dokter merawat pasiennya. Kita berdua nih nyiapin makanan. Bahkan ada yang kerjanya cuma makan doang.
Bismillahirrahmanirrahim. Siapa yang makan doang? Enak, Sergei. Mancul, mantap betul. Mancul.
Kok pada bicarakan saya? Ngerasa ya? Apa yang bilang? Ane bisa kan? Ya, alhamdulillah bos bisa. Jangan ngeremehin.
Ini lulusan Kairo, ingat. Bos, bos, awas bos, tanjakan bos, tanjakan.
Tanjakan. Anggap aja di gunung.
Oh, bos.
Di depan turunan.
Kalian nggak apa-apa. Iya.
Aduh, Ustaz Zaki enggak aja Ustaz. Ustaz.
Itu mobil sampai kayak ular meliuk-liuk kayak gitu.
berarti ular naga panjang dong ya
Terserah, mau naga panjang, mau naga pendek kek.
Bos, kita masih hidup kagak sih, Bos?
Aduh, awas saya cabut. Allahu Akbar.
Udah semuanya pada isi pada.
Masuk lagi ke mobil dah, yuk, yuk.
Waalaikumsalam.
Remnya blong.
Mana anak-anak masih pada
Allah,
Remnya blok. Blong juga. Remnya blong. Kapan tadi saya kata begitu? Ya Allah, Pakde. Ya Allah, tolongin.

Ayo kita keluar.
mas jaki jadi tuwok
Kan positif tahu.
udah su parchment
Biasa aja, gak perlu panik. Panik banget, Pakde, ya Allah. Udah cepat. Iya.
Kayak panik, yang kayak begitu. Itu suaranya. Alhamdulillah. Ya Allah.
Turun, semuanya turun.
Sini, ngumpul sini ya. Ayo, semuanya kita kumpul di sini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, Pak Ustadz, gimana ceritanya Pak Ustadz bisa begitu? Iya, begini.
Ustazah, pokoknya kita bersyukur banget, alhamdulillahirobbilalamin, karena tadi sempat.
Ada sedikit eksiden sama odong-odongnya ya. Tapi kita masih dapat lindungan dari Allah Subhanahu wa.
Ya, biasalah ya. Kalau ada seseorang yang belum fasih mengerjakan suatu pekerjaan tapi
Pura-pura fasih, pura-pura bisa, ya jadinya ada kejadian. Kayak gitu ya. Siapa tuh? Wah, belum kenal Ultraman. Ultraman? Enggak ada siapa-siapa, Pak.
Udah. Mendingan sekarang kita makan-makan aja pada ya langsung ya.